Aku kembali bekerja di kantor lamaku.
Aku cuma mau meredam kesedihan aku.
Kembalikanlah suami hamba menjadi suami hamba yang dulu ya Allah.
Bila kami memang tidak ditakdirkan untuk bersatu lagi.
Berikanlah hamba kekuatan ya Allah.
Hamba sangat mencintai suami hamba, ya Allah.
Kabulkanlah doa hamba ya Allah.
Benar-benar wanita yang baik.
Menerima semua hidayah Sang Kuasa.
Yakin ini tempat biasa kalian bertemu?
Tapi gue gak yakin kalau dia di sini tanpa gue.
Udah, kita coba cek ke dalam.
Ada tamu yang datang hari ini nggak?
Saya mau kalian gak ada nutupin apa pun di sini.
Atau enggak kalian saya akan libatkan dalam kasus ini.
Iya, tadi pagi perempuan itu datang bersama teman laki-lakinya.
Sudah, tunjukin di mana mereka.
Kalian kami tangkap.
Aku gak nyangka kamu ngelakuin ini sama aku.
Enggak, Mas, aku bisa jelasin semuanya.
Ini nggak seperti yang kamu pikir.
Aku nggak mau dengar kebohongan kamu lagi.
Dan kamu, mungkin kamu lebih beruntung sekarang.
Karena harta kamu belum terkuras habis sama perempuan licik ini.
Mas, aku bisa jelasin semuanya.
Aku bisa jelasin.
Nanti Ibu bisa jelaskan di kantor.
Enggak, saya nggak mau. Saya nggak salah.
Kamu juga harus kasih tahu ke kami.
Di mana komplotan kamu?
Kalau saya kasih tahu, apa saya bisa bebas?
Kamu tenang aja. Nanti kita bahas di kantor.
Pak, bawa dia.
Kenapa aku dibawa juga?
Aku kan udah nunjukin siapa otak dibalik semua ini dan juga uang hasil pemerasan itu.
Sekarang yang bisa nentuin nasib kamu itu adalah pengadilan.
Kamu bebas apa tidaknya itu dari pengadilan.
Sekarang kamu ikut kami ke kantor untuk mempertanggungjawabkan semua perbuatan kamu ini.
Pada Fison bawa barang bukti.
Ayo, jalan. Aku nggak.
kamu harus mencari penyelesaian
kamu harus mencari penyelesaian

Aku nggak mau di penjara, Mas. Makasih ya, Kang.
Berkat lo, akhirnya buronan yang kita selama ini cari.
Ya gue dong yang harus makasih sama lo.
Karena berkat bantuan lo.
Uang perusahaan gue bisa kembali dan rumah gue gak kejual, Tan.
Ya udah, ini jadi pengalaman buat lo.
Masa lu curhat sama perempuan?
Ya ujung-ujungnya bisa beda, bro.
Mikir curhatnya.
Dan seharusnya lu juga jangan terpengaruh yang namanya penampilan.
Terus lu selingkuh dengan perempuan lain.
Ini semua emang kesalahan gue, Tan.
Dan sekarang gue nggak tahu istri gue mau maafin gue apa enggak.
Kalau emang istri lu sayang, cinta sama lu.
Dia pasti maafin kesalahan-kesalahan lo.
Dan dia pasti mau menerima lo lagi.
Percaya sama gue. Ya.
Rahmat.
Saatnya.
kamu minum dulu
Aku minta maaf ya atas segala ucapan aku ke kamu.
Ucapan aku tentang perasaan aku ke kamu.
Gak ada yang salah kok.
Gak perlu minta maaf, Mas.
Itu wajar kok.
Ketemu di mana?
Ya udah, aku segera ke sana ya.
Mas Haikal mau ketemu sama aku.
Aku takut kalau dia nyuruh aku tanda tangan surat cerai.
Dan aku yakin kalau misalnya Haikal nggak mungkin berani untuk
Menceraikan wanita.
Atas bayi kamu.
Sekarang ini lebih baik kamu datang ke sana.
Dengan kamu datang ke sana.
Kamu bisa tahu kan apa yang akan terjadi.
Han, percaya sama aku.
Lebih baik kamu hadapi kenyataan ini ya.
Mas Haikal, lepasin saya.
Mas! Mas! Hei!

Mendingan lo tuh pijitin gue.
Sebentar lagi saya pasti bebas dari tempat ini.
Mas Haikal pasti bebasin.
Bebas ngimpi lo ya.
Kembali bekerja di kantor lamaku.
Aku cuma mau meredam kesedihan.
mas aku mau biarkan
Aku yang harus minta maaf sama kamu.
Aku udah melakukan kesalahan selama ini.
Dan aku rela menebus.
Kesalahan aku dengan cara apa pun.
Termasuk nyawa aku sendiri.
Kamu gak perlu.
Menebus kesalahan kamu dengan apa pun.
Cukup menjadi Mas Haikal yang dulu.
Yang menerima aku apa adanya dan mencintai aku.
Itu udah lebih dari cukup, Mas.
Aku akan berubah.
aku akan balik lagi seperti dulu lagi
Aku gak akan membandingkan kamu dengan wanita lain.
Aku.
untuk melakuin apapun

aku mohon paruh mary
Makasih ya.
Lo udah jagain istri gue.
Kalau nggak ada lo, mungkin istri gue sedang terpuruk sekarang.
Dan gue juga ngerasa seneng karena apa?
Karena lo udah bisa menyadari apa kesalahan lo.
Dan sekarang tugas lo adalah lo harus menjaga Hani.
Jangan sampai lu bikin sakit hati dia.
Jangan sampai dia dalam keterpurukan.
Atau sampai putus asa.
Kalau sampai dia putus asa, ingat.
Gue yang akan ngambil dia dari lo.
Mulai hari ini dan sampai kapan pun gue akan jaga hati.
Sedih dalam keterpurukan.
Makasih ya.